Soal kualitas dijamin oke, Bu.
Apa, Bu?
Ya, tante juga boleh.
Biasanya Tante, perhiasan-perhiasan seperti ini.
Paling tidak istri-istri pejabat.
Barangkali tante juga istri pejabat.
Ya. Ya, tapi belum resmi sih. Oh.
Istri simpenan. Betul juga kali.
Emangnya barang di laci bisa disimpan-simpan?
Bagaimana dengan barang-barang ini, Tante?
Bagus, semuanya bagus.
Jual berapa ini?
Iya dong semuanya.
Sebagai nomor perkenalan.
Buat tante 4 juta saja.
Oke, saya setuju.
Nah, kalau begitu tante bisa jadi langganan tetap saya.
Besok kan saya pindah ke Singapura.
Oh, ke Singapura.
Enak punya pembeli seperti ini.
Ini uang baru saya ambil dari bank.
Jamin kok tidak kurang.
Kasih, terima kasih. Bos, bos. Ya. Bagian saya berapa, Bos? Nah, bagian cebol 1 juta rupiah.
Ah, satu.
Iya.
Mampus lo, uang lo gua kepet. Mampus.
Sialan! Setan tuh! Waduh.
Lu nipu gua lu ya, awas lu aja.
Ana yang di kebun rumah ana.
Memang bisa kebukti.
Di sini.
Tidak mungkin ada yang tahu.
Aduh.
tidak mungkin ada yang tahu
Bang, bang, bang, bang.
Kebiasaan lo.
Eh, lu kebiasaan ngagetin gue.
Apa lagi? Gue udah capek-capek kelayapan ampe kuburan, dia nanya ada apa?
Kuburan? Emang siapa yang mati?
Siapa yang mati? Eh, Bang, Tuan Abud naruh hartanya ditanam di kuburan.
Oke gile itu kerukut bin kirdun bin poncolongok.
Rupanya dia naruh harta bendanya di kuburan juga ya.
Sama kayak si Acong ya, mata sipit kuping pangsit deh.
Jangan-jangan orang India juga sampai lagi nyimpannya di kuburan.
Wah, berarti kita ke kuburan juga ya.
Wah, sejarah berulang nih, Tin. Kayak waktu lo ngepet dulu di kuburan.
Lah iyalah bang, abang yang ngepet.
Nah, gue nungguin Lilin di rumah.
Enggak, kagak, kagak.
Kagak aja dah pokoknya.
Dulu waktu lu ngepet di kuburan, gua ada di situ di samping lu.
Gue jagain lilin dekat kuburan juga.
Sekarang lu juga sama, kudu kayak begitu juga, jagain gue.
Kagak aci, kagak aci.
Pokoknya kagak deh, Bang. Gua kagak mau ngikut.
Gue ngeri iya kalau ketemunya sama Hansip Ronda.

Mendingan lu jagain gue juga pakai pakaian pocong.
Lu dasar.
Nah, kalau lu jadi pocong, kalau ketemu pocong.
Jadi nggak enak.
Tadi waktu ana di kuburan, apa ada yang lihat ana?
Sekarang di mana-mana semua jadi serba nggak adil.
Samenya nih, Bahlul bin Kirdun.
Ngapain dia ke sono ke arah kebon?
Jangan-jangan duitnya disimpan di sono nih.
Emangnya di sono ada bank?
Ente tidak perlu tahu.
Iya, Ana jadi curiga sama orang itu.
Jangan-jangan si Merabal itu juga tahu ane nyimpan fulus dan perhiasan di makam.
Lama bener sih lu.
Ya siapin nih perabotan lenong lu, cepetan.
Aduh, aduh, aduh, kagak ada kagak.
Mendingan gue di sini aja.
Kagak ada ngeri-ngeri ya.
Ingat, yang tahu tempatnya tuh lu.
Ngapain dia tidur di kuburan, Bang?
Krukut bin Kirdun.
Nah, kayak begitu tuh. Namanya juga orang pelit.
Ditungguin terus dah tuh hartanya sampai mati.
Pocong. Pocong. Pocong.
Wan, tunggu Wan.
Ane ada perluan.
Nasib lagi sial.
Mau dimintain tolong tinggal pergi.
Jangan marah, friend. Jangan marah, friend.
Kalau kata kaki-kaki itu orang gila kali nabrak aja ya. Wanabut. Waduh, dan Ono mah wana. Kenapa sih?
Gila harim setan kali mah.
Nah, lu makanya bertiga banyak-banyak patroli di kuburan.
Karena banyak kejadian-kejadian yang aneh di kuburan.
Gua ada tiga. Iya, percaya, percaya. Iya.
Soalnya komandan udah lama jadi setan kuburan.
Lu gue cekek. Mau? Buset, dah. Banyak.
Ngomong aja udah pikirin.